Kamu minta cerai sama si Komar? Iya, Kang. Udah gak sayang lagi sama si Komar yang bau itu?
Nurul mah masih, Kang. Tapi Kang Komarnya suka mendua hati. Kadang-kadang mentiga, mengempat.
Gampang kegoda sama perempuan lain. Nurul jadi tekanan batin. Badan Nurul sampai habis, Kang.
Gelut sia jeung aing. Sudah pernah. Sakali deui. Kita sudah tua. Kalau gitu kita minum teh aja lah.
Kumaha, sehat? Asam urat, Kang. Kalau saya gula sedikit. Mun kitu teh tanpa gula. Teh pahit, heeh.
Mangga lah. Mangga, mangga, calik. Linggih, Kang, linggih, linggih. Waktu kemarin sore aku ke rumah Adit, Mama nanyanya sama aku, "Papi kerja apa?"
Aku bingung gak bisa jawab. Itu persoalan kita dari dulu. Papi nggak pernah bilang terus terang.
Biarpun kita udah tahu papi kerjanya apa. Iya.
Kang, masih bisnis? Saya sudah pensiun. Bisa melepas bisnis yang sudah 30 tahun Akang pegang?
Sejak si Ece-nya pergi. Iya, Kang. Waktu Ece wafat, maafkan saya nggak bisa hadir, Kang, melayat. Lagi ke
Jogja, Kang, menengok anak melahirkan. Saya dengar itu. Cucu kelima, Kang. Laki-laki perempuan? Alhamdulillah.
Laki-laki, Kang. Saya baru punya dua, sepasang dari si Kinasih.
Kalau si Kirani mah belum dikasih rezeki dapat momongan dari Allah. Nanti sudah ada calon?
Adalah yang dekat begitu. Apa kesibukan Akang sekarang? Ya, baca koran, nonton TV, belajar ngurus bonsai. Baru.
Belajar sambil nunggu ditengokin cucu. Biasanya kalau ke sini Sabtu, Minggu.

Ya, mulai sholat lagi. Alhamdulillah. Iya, Kang. Kata
Guru ngaji kita dulu, kalau hidup itu siang dan mati itu malam, kita itu sudah melewati waktu.
Subuh kan ketika kita anak-anak tapi belum mengerti apa-apa. Zuhur ketika kita remaja.
Dan mulai memiliki kewajiban dan asar katanya kan Kang gitu ya. Ketika kita
Dewasa dan mulai memikul banyak tanggung jawab, Kang. Tidak terasa kita sudah maghrib sekarang, Kang.
Waktunya sangat pendek untuk menuju Isya. Tapi sependek apa pun, kita masih punya waktu. Masih
Diberi waktu. Iya.
Adit ngajak serius. Dia mau nikah sama aku. Tapi kalau papa mamanya tahu banyak soal papi,
Kinanti khawatir itu bakal jadi masalah.
Semalam kamu camping lagi di sini. Iya, Kang. Kamu nggak berhasil pulang ke rumah? Berhasil. Tapi diusir.
Lagi katanya kalau bukan mau ngurus cerai, nggak usah pulang. Sejak kapan kamu jadi security? Cuma bajunya.
Aja nggak jadi security. Pakai seragam security itu ada aturannya. Nggak semua orang bisa pakai seragam.
Security. Disuruh Kang Komar.
Saya. Kamu kalau ngasih ide yang bener, jangan ngaco. Dia yang mau, Kang.
Sudah sembuh, Bos?
Belum bisa dipakai lari.
Sudah mau operasi lagi?
Kalau ada apa-apa.
Padahal saya butuh uang banyak buat bayar utang.
Buat biaya ke rumah sakit.
Saya sudah cari pinjaman ke mana mana.
Tadinya Saeb sudah mau kasih sumbangan hasil dia sama kamu nyopet.
Tapi katanya uangnya kena todong.
Terus sekarang dia nggak bisa muncul.
Belum bisa gerak bebas.
Badannya masih sakit habis disiksa anak buahnya Kang Mus.
Saya harus bantu apa?
Bantu saya cari uang buat bayar utang.
Manfaatin keahlian kamu.
Kamu punya keahlian apa lagi selain nyopet?
Saya sudah insap, Bos.
Ya sudahlah kalau nggak mau bantu saya.
Jangan bilang begitu atuh, Bos.
Nanti mau nemenin aku makan siang nggak?
Kita nggak usah ketemu dulu deh.
Kalau nggak apa-apa, kenapa nggak usah ketemu dulu?
Kalau nggak usah ketemu dulu.
Nanti aku telepon.
Barusan Kinanti salah nggak kayak gitu sama Adit?
Di situasi kayak gini.
Apa pun bisa jadi serba salah.
Kadang-kadang Kinanti benci sama papi.
Orang kan bisa kerja apa aja.
Bisa jadi apa aja.
Gak harus.
eh ki nanti
Selamat siang, Pak Aditya.
Kita jadi ketemu lagi hari ini?
Boleh? Di tempat kemarin aja.
Jam makan siang.
antara jam dua belas jam satu lah
baik pak terima kasih
Saya mau ketemu Adit lagi di tempat kemarin.
Nanti sore Teteh balik dulu ke Jakarta.
kamu temenin toto berdialoh dialoh yuk
Oleh yuk. Ayo.
Ajak Imas buat bantu bawa-bawa.
Papi jaga rumah sama Amin.
Iyanya pakai senyum dong.
Halo, saya bisa bantu, Bos.
Tapi nggak banyak.
1 juta.
Bisa saya ambil sekarang?
Kita ketemu lagi aja di markas.
Kirani mau pergi sama Kinanti.
Mau beli oleh-oleh buat ke Jakarta.
Imas ikut.
Ikut beli oleh-oleh.
Sugan teh.
Terus papi gimana?
Papi jaga rumah sama Amin.
Si Maung masukin kandang.
Cepat juga dapat uangnya.
Ubed gitu loh.
Barusan aku udah dapet pinjaman 1 juta dari temen.
Tapi aku kecopetan di angkot.
Semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah saya beri peringatkan.
Apanya yang salah, Bos?
Bukan peringatkan, tapi peringatan.
Semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah saya peringatan.
Apanya lagi yang salah, Bos?
Pilihan kalimat yang benar cuma dua.
Semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah saya peringatkan.
Semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah saya beri peringatan.
Silahkan si bos pilih sendiri aja.
Jangan buang sampah sembarangan.
Nanti dimarahin Kang Ridwan Kamil.
Mulut saya bukan tempat sampah, Bos.
Saya makan sekalian.
Gak usah, terima kasih.
Saya udah makan.
Calon istri Bapak belum datang?
Kemarin katanya mau lihat sama-sama.
Hari ini dia nggak bisa.
Aku mau beli peyem ah.
Nanti di mobil bau, Teh.
Tetangga Teteh di Jakarta minta dibawain peyem Bandung.
Bapak tadi pesan wajit Cililin.
Bapak kan suka rengginang juga.
Sekalian dibeliin, Teh.
Gak usah, Teh.
Cocok buat pasangan muda.
Ada dua kamar tidur.
Tambah satu kamar pembantu.
Mau rundingin dulu sama calon istri?
mau saya tinggal bersama kamu
Ya.
nanti kita berhubungan
Sih?
Kalau begitu saya permisi dulu.
Kenapa kamu duduk di situ?
Gak apa-apa, Teh.
Tadi aku yang suruh kamu gak mau.
Giliran Kinanti yang suruh baru mau.
Da Teh Kinanti mah galak.
Maaf.
Saya mau batagor, minumnya teh tawar hangat.
Saya mau batagor juga, minumnya teh anget tawar aja.
Gak usah, Teh.
Kok gak usah?
Iya, nggak usah.
Minumnya apa? Teh tawar juga?
Kalau es campur boleh nggak?
Gus, yang kena teror bukan cuma keluarga kita.
Tapi tetangga yang lain.
Yang nggak mau jual rumah sama tanahnya tetap.
Emang terornya gimana?
Ada yang kaca rumahnya dilempar batu.
Ada yang naruh bangkai ayam di depan terasnya.
Ada juga yang ban mobilnya dikempesin empat-empatnya.
Siapa yang mobilnya empat?
Bukan mobilnya yang empat.
Di mana yang ada teror?
Ini di tempat saya.
Memangnya ada apa?
Di kawasan tempat rumah saya tinggal.
Mau dibangun apartemen.
Gak semua warga mau ngejualnya ke developer.
Mereka terus ngebujuk untuk ngejual.
Tapi ya warga tetap kekeh.
Termasuk kamu juga, Gus.
Iya, kakak ipar saya juga.
Kalau yang bikin teror preman.
Lapor aja sama Kang Bahar.
Dia itu bosnya preman.
Itu tuh yang waktu itu beli buku bonsai.
Kalau mau, saya antarkan ke rumahnya.
Gak gampang ketemu wali kota.
Kamu lanjutin aja makannya.
Udah selesai dari tadi.
saya mau sampai
Boleh saya masuk?
Kamu minta cerai sama si Komar? Iya, Kang. Udah gak sayang lagi sama si Komar yang bau itu?
Nurul mah masih, Kang. Tapi Kang Komarnya suka mendua hati. Kadang-kadang mentiga, mengempat.
Gampang kegoda sama perempuan lain. Nurul jadi tekanan batin. Badan Nurul sampai habis, Kang.
Segini kamu bilang habis. Si Komar memang salah. Tapi kalau kamu masih sayang, kasih dia kesempatan.
Buat memperbaiki kesalahannya. Memang masih bisa diperbaiki, Kang? Bisa. Bisa. Bisa. Tapi susah. Tuh. Susah.
Bukan berarti nggak bisa. Nanti saya bantu sebisanya.
Ya, kan kamu masih sayang sama dia. Demi anak kamu juga, si Mick Jagger. Kalau kamu sama Komar cerai,
Dia yang jadi korban. Iya, Kang. Nanti kalau si Komar pulang, bukain pintu, suruh masuk. Iya, Kang.
Iya, Kang. Kamu udah bisa pulang ke rumah sekarang. Saya takut dilempar panci lagi, Kang.
Gak usah takut. Istri.

Saya pulang ke rumah.

Masih hidup kamu?
Berapa hari di Cimande?
Terus sekarang mau apa kamu nelpon saya?
Mau ketemu Akang.
Sekarang kamu di mana?
Tunggu di situ.
Terus nge-DM.
Katanya sih nanti staffnya akan segera menghubungi saya.
Kang Ridwan Kamil merespon laporan saya soal teror para preman ke warga.
Yang gak mau ngejual tanah sama rumahnya.
Ada tindak lanjutnya nggak?

itu dokter kamu
Tuh bantuin bawain ke dalam. Biar sama saya aja, Teh.
Belanjaannya mana? Dibawa Amin ke dalam. Pesanan papi wajit ciledennya dibeliin. Nanti disiapin.
Sama teh tawar panas. Iya, Imas pasti udah tahu. Papi bawel ya? Lumayan.

Gelas kosong. Buat apa? Sama air dari kulkas dua botol. Akang mau minum.
Apa kamu? Seperti kemarin. Murad, mau apa? Dia bilang.
Mau seperti kemarin. Seperti kemarin itu apa? Kemarin terakhir ketemu kita, dia saya hajar.
Saya belum selesai bicara.
Seperti kemarin itu seperti apa?
Mau kerja lagi sama Bos Jamal.
Beberapa hari ini Murad dan Pipit sudah membuat orang-orang merasa ngeri.
Orang-orang itu adalah orang-orang yang berkepala batu.
Yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Padahal kawan kita sebelumnya sudah meminta secara baik.
Mau membeli tanah dan rumah mereka.
Karena kawasan kumuh yang mereka tinggali akan disulap menjadi apartemen yang prestisius.
Saya siap bertugas mulai besok, Bos.
Tugas kamu adalah menjadi petugas pembimbing dan penyuluhan.
Agar mereka mau menjual tanah dan rumahnya secara baik-baik ke kawan kita.
murat dan pipit
Tahu?
Murad dan Pipit akan bertindak jauh lebih kejam.
Minuman ini jauh lebih hebat daripada minuman beralkohol.
Tapi ini enggak.
Selain itu, minuman ini mengandung vitamin C.
Dan bisa membuat buang air besar.
Mari kita rayakan kembalinya kamu ke sini dengan es teh lemon.
Kamu mau es teh lemon?
Saya juga mau, Bos.
Barusan saya belum nanya.
Kenapa kamu sudah jawab?
Mungkin karena saya terlalu bersemangat.

Maaf.
Tiga itu.
biar aku bisa menyerah
jangan sembunyi sombongnya ya

Sudah 3 hari yang Akang urusin bukan masalah kerjaan Akang.
Tapi urusan pribadi orang.
Kinanti yang baru punya pacar.
Sama si Komar yang istrinya minta cerai.
Kamu duduknya di sini, di sebelah Akang.
Udah lama ya kita nggak duduk-duduk sebelahan kayak gini.
Pada.
Dulu Akang.
Kamu kalau duduk maunya sebelah sebelahan terus.
Kadang-kadang duduk sebelah sebelahannya di tempat gelap.
Mana pernah kita duduk sebelah-sebelahan di tempat yang gelap.
Dulu setiap malam Minggu, Akang minta izin sama emak.
Ke bioskop.
Kalau nggak ke Palaguna, ke Majestic.
Pulangnya bawa martabak buat emak.
Biar malam minggu besoknya dapat izin lagi.
Esi mau nyetrika. Ah.
Kayaknya Teh Kinanti lagi galau.
Bukan sok tau.
Emang kelihatannya kayak gitu.
Tadi pas Teh Kinanti nyetir.
Pas mau beli oleh-oleh.
Teh Kirani juga gak ngajak ngomong.
Cuma dengerin lagu-lagu galau.
Tadi kan Imas sudah bilang.
Emang ada lagu yang judulnya bahasa Inggris?
Kalau kita lagi ngobrol jangan bikin kesel.
Tadi Teh Kinanti itu dengerin lagu-lagu galau yang pakai bahasa Inggris.
Kamu ngerti bahasa Inggris?
Kalau nggak ngerti.
Kamu tahu dari mana kalau itu lagu-lagu galau?
Lagu mah mau bahasa apa aja juga.
Biarpun kita nggak ngerti, kita pasti tahu.
Itu lagu gembira atau lagu sedih?
Itu lagu orang lagi seneng.
Apa orang lagi galau?
Teh Kinanti kan sekarang udah punya pacar. Kenapa bukannya seneng? Kenapa malah galau? Teteh bentar lagi balik.
Kamunya jangan kelihatan sedih.
Emangnya Kinanti kelihatan sedih?
Kinanti tuh gak gampang jatuh cinta.
Sampai umur segini.
Pacaran baru sekali waktu SMA.
Baru sekarang kamu jatuh cinta lagi.
Sama siapa lagi, Teh?
Jatuh cinta kenapa sedih?
Kayak gak tau aja masalahnya.
Jadi anak siapa?
Waktu lahir di dunia ini.
Jadi anaknya papi.
Papi suami yang setia.
Sampai mami gak ada.
Tapi ayah yang selalu ada waktu untuk anak-anaknya.
Mulai dari nungguin mami.
Waktu kita semua lahir.
Papi yang nganterin kita ke sekolah.
Waktu kita kecil.
Papi yang ngajakin kita ke kebun binatang.
Ke pasar malam.
Ke mana aja yang kita mau.
Papi itu orang baik.
Sebab itu harus.
Kamu pacaran ya?
Kemarin udah diajak ke sini.
Udah kenalan sama mama.
Apa ke Jakarta sih?
Jadi gak ketemu.
Mama sudah cerita.
Dia anak Bahar.
Banyak orang tahu dia.
Mungkin nanti Adit mau ajak lagi ke sini.
Biar kenalan sama papa.